Cawapres nomor urut 2 Sandiaga Uno berkunjung melakukan kegiatan kampanye di Surabaya dan Pacet Mojokerto Minggu siang.
Salah satu acaranya adalah berziarah ke makam pembuat lambang Nahdlatul Ulama Kiai Haji Ridwan Abdullah dan makam penyanyi legendaris Gombloh.
Mengawali kampanye di Jawa Timur, Cawapres nomor urut 2 Sandiaga Uno berkunjung melakukan kegiatan kampanye di Surabaya dan Pacet, Mojokerto pada Minggu siang.
Di Surabaya, Jawa Timur, Sandiaga Uno berziarah ke makam pencipta lambang Nahdlatul Ulama, Kiai Haji Ridwan Abdullah.
Selanjutnya, Sandiaga Uno berziarah ke makam Gombloh, penyanyi legendaris bernama lengkap Sujarwoto Sumarsono.
Gombloh dianggap Sandi sebagai tokoh penggerak ekonomi kreatif lewat lagu-lagunya yang menyuarakan nasionalisme.
Salah satunya lagu Gebyar Gebyar yang selalu diputar saat acara peringatan Hari Nasional dan olahraga. Sosok yang sangat menginspirasi kita.

Karya-karya yang menjadi.